Doang yang bisa ngeliat aku. Itu kan cowok yang kemarin yang aku lihat di depan rumah.
aku yakin ini pasti pertanyaan putri akan salir kembali dari koma

Idaman banget sih. Papa ganteng, sayang sama anak pula. Pasti bahagia banget deh yang jadi istrinya.
Nanti lagi mainan ya. Oke, sini sayang.
Dari koma. Arsila, sini, sini, sini. Sekarang udah minum obat. Sekarang kita pulang ya. Mau pulang?
Ya, aku masih kangen sama anak kamu dan kamu juga. Iya, heeh. Heeh.
Sama Oma kan? Udah. Jangan pulang.